Halo, selamat siang. Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Aziza Hanum.
Selain mengejar pelaku lain yang terlibat kasus pengeroyokan yang berujung tewasnya Haringga Sirla.
Petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung kini sedang memburu perekam dan penyebar video aksi brutal Bobotoh di media sosial.
Pelaku yang terbukti menyebarkan konten negatif di media sosial terancam dijerat dengan Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik.
Dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Dalam sejumlah video yang beredar di media sosial, puluhan orang yang diduga bobotoh melakukan aksi brutal yang menewaskan Haringga Sirla.
Selain dinilai memicu opini negatif masyarakat, video tersebut menimbulkan terjadinya cyber war di media sosial.
Kini Polrestabes Bandung telah menyebar anggota untuk menangkap penyebar.
Video yang memuat konten negatif tersebut.
Dan hingga kini petugas telah menetapkan 8 orang dari 16 orang yang diperiksa sebagai tersangka kasus pengeroyokan yang berujung tewasnya Haringga Sirla.
Sampai hari ini kami masih melaksanakan pemeriksaan dan penyidikan intensif.
Orang sudah ditetapkan sebagai tersangka untuk kasus pengeroyokan ini.
namun demikian kami masih berhenti berbicara tentang hal ini terima kasih
Lanjutan, bila mana dimungkinkan masih ada pelaku lain yang terlibat.
Sehingga kami bisa mengungkap kasus pelaku tersebut.
Kita beralih ke Yunani.
Kebakaran hutan terjadi di dekat sebuah kamp pengungsi di Pulau Lesbos, Yunani.
Kebakaran yang terjadi sekitar 1 km dari kamp pengungsi terbesar Yunani ini membuat lebih dari 20 mobil pemadam kebakaran dan 4 helikopter dikerahkan untuk memadamkan api.
Kapasitas sekitar 2.000 pengungsi saat ini menjadi rumah bagi lebih dari 8.800 orang.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini, namun setidaknya 25 hektar lahan pertanian dan 2 hektar hutan dikabarkan hancur.
Kepolisian setempat sedang menyelidiki penyebab dari kebakaran.
Gejolak ekonomi di Yunani telah membuat masyarakat hidup dalam kesengsaraan.
Kebakaran hutan juga terjadi di Wyoming, Amerika Serikat dan memaksa ratusan warga mengungsi.
Kebakaran Roosevelt ini terjadi sejak pertengahan September dan telah membakar lebih dari 16.000 hektar lahan kering.
Dan menghancurkan setidaknya empat bangunan di Hutan Nasional Bridger.
Penyebab kebakaran hingga kini masih terus diselidiki.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Femi Afriyadi akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.